Di Jawa Tengah sini, dari 1 dari 8 pengangguran ada di Jawa Tengah.
Satu relawan pengangguran ada di Jawa Tengah.
Dan itu artinya di provinsi ini negara harus hadir untuk membantu menyiapkan lapangan.
Terkait dengan nama pasangan, pada masa ini kita sedang menunggu timingnya.
Begitu timingnya tepat, momentumnya tepat, nanti akan diumumkan.
Nama itu suka di kantong, Pak.
Memang kantong ada.
Gibran juga kan sempat menunggu tawaran Pak Anies menjadi cawapres katanya.
Oh, Pak Gibran. Usia udah masuk belum?
Usia sampai saat ini masih 30. Ya.
Kita ikut peraturan.
Ketika ada batas usianya.
Ya nanti kita tunggu.
Yang bisa dipertimbangkan adalah yang memenuhi syarat secara konstitusi.
Dan konstitusinya mengatakan di atas usia.
Jadi bagaimana mungkin menawarkan pada siapa pun.
Memikirkan siapa pun yang tidak memenuhi syarat secara konstitusi.